Gimana udah sampai? Oh, ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Pelan-pelan dong ah.
Yang tertib ya.
Kalau kalian berebutan, aku tak akan jadi catat.
Oke, sekarang aku yang tentukan.
Siapa yang mau duluan?
Kamu mau apa?
Aku mau beli.
Ih, banyak banget.
Kamu tuh belinya banyak banget sih.
Kalau kamu belanja segitu.
Banyak ya.
Yang ada kita ndak kebagian.
Barang kebutuhanku kan banyak.
Gimana, udah selesai datanya?
Soalnya ini mereka berebutan, Ustazah.
Hmm, ya udah.
Kalau dalam hitungan 10 belum selesai juga.
Berarti kita batal ke pasar karena udah kesorean ya.
Di rumah aja, eh, di rumah. Pengen di dapur aja, kerjaan Siti banyak banget. Biasanya juga kalau saya ke
Pasar pengen ngikut aja. Enggak ah, lagi males. Gitu. Ya udah. Eh, Sergei. Ah, ya, Mau ikut saya nggak ke pasar?
Ayo. Ya udah, kalau gitu kita ke pasar bantuin saya belanja ya. Oke, siap siap siap Pak De. Pakde, tadi omongan.
Positai ralat dulu, ralat. Sitai ngikut ya, Pakde. Tolong help me. Tadi katanya nggak mau ikut. Sekarang minta ikut. Gimana sih? Ya, Pakde, tapi kan harus terjadi dua kali. Terakhir ini yang aslinya. Ya, ya. Ya udah, kalau positif ikut,
Kebetulan saya mau ke pasar karena saya ingin cari copet yang kemarin.
Ya udah kalau begitu. Ayo. Sergei ikut dah.
Adeh nih ribet. Kalau mau berhias, jangan dandan buat orang lain. Alangkah baiknya dandan itu di rumah dan.
Hanya untuk suami. Pakde, Pakde juga harus ingat ya.

udah mau kesiagaan
Bagi seorang istri untuk suaminya itu wajib.
Makanya Siti bela-belain dandan di depan Ayang Serege, Bu.
Tapi kan Serege bukan suami.
Penonton mah diem diem aja.
Doain aja yang terbaik buat kita berdua.
Siapa tahu Citai bisa memperbaiki keturunan.
Aduh, angkotnya di mana nih?
Ah, ini dia nih.
Ini diangkutnya.
Jangan dorong.
weh jangan berbutan eh
Hei.
Kalian ini gimana sih?
Kan Ustadz Musa yang mulia dasantun suka ngajarin sama kalian ya.
Apa apa itu harus antri.
Supaya semuanya itu berjalan lancar.
Semuanya itu bagus hasilnya.
Kalian harus bisa menunjukkan bahwa kalian itulah santriwan kunanta yang baik.
Tunjukkan kepada dunia bahwa kalian tuh bisa.
Tuh baru dibilangin tadi.
Resapi dalam hati.
Masuk angkotnya antri.
Aduh.
Kenapa nggak ngomong kalau aku tidak pergi?
Tadi saya udah.
Satu orang aja.
Tadi kan Ustadz bilang.
Gak boleh memotong pembicaraan orang.
Kelamaan angkotnya udah pergi duluan, Ustadz.
Ini gara-gara kalian nih.
Kalau kalian tadi antri.
Ustadz gak bakal ceramah kayak begini.
Aku tuh gak bakal pergi.
Mau dihukum berat?
Situasi dan kondisi sangat aman.
Ini tumbenan amat bertiga-tiga.
Begini kayak pelek becak.
Kita mau ke pasar mall.
Masa udah cakep-cakep begini.
Mau ke kuburan.
Ah, batok kelapa.
Emang itu cakep.
Ayang Bulbul Atatung.
Ayang Bulbul, Tatung.
Tum tak.
Emang Pakde ngikut juga nih?
Ngintil aja kayak buat nyamuk.
Saya ngajak Sergei.
Ini burung pelatuk ikut.
Ya mau nggak mau.
Emang siapa yang mau ngikut Pakde?
Cakep kan ya?
Empok udah kayak buntikes.
udah saya bukain aja pintunya
Itu tuh orangnya.
Orang ini selalu kayak gitu.
Ke pasar pakai ngikut-ngikut segala.
Itu sisi Posita yang Sergio udah jalan.
Padi ngapa kagak belum jalan?
Lu nanya gue.
Nanya kenapa masih di sini?
Kenapa lu kunci?
Permasalahannya kuncinya ada di saya.
Terus kenapa lu kunci?
Kenapa gue ditinggal?
Eh, main jalan aja lagi.
Kagak lihat kawan ini kawan.
Iya, Pak De.
Udah nggak usah.
Jangan pakai dibuka.
Saya ke pasar mau berdua pacar saya.
Biarin, saya nggak mau bawa piaraan.
Nanti minta jajan mulu di sono.
Duit belanjaannya sama gua.
Lo mau belanja pakai apa? Nih.
Sini ngapa dulu?
Iya, Pak De.
Belanjaan apa?
Duit belanjaan sama saya.
Yang megang catatan siapa?
Yang megang duit siapa?
Jadi yang mesti ke pasar siapa?
Kalau saya nggak ikut, belanja pakai apa?
Tuh.
Tinggal aja.
Kalau temen pakai ditinggal.
Pakai tangan kejepit lagi.
Gimana udah sampai?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pelan-pelan dong.
aduh pelan pelan dong
Turun.
Yang tertib ya.
Sekali lagi Ustadz ingin mengatakan bahwa Ustadz bangga sama kalian semua karena kalian.
Sudah menjadi juara satu pertandingan sepak bola kemarin dengan kekompakan tim kalian.
tepuk tangan dulu
Haikal gitu loh.
Sobri gitu loh yang paling ganteng.
hai toh lah
Nyetak bola. Semua.
yang banyak letak bola
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun mau absen dulu ya.
Santriwan yang ada di sini.
Yang pertama, Haikal.
Situ.